Puluhan rumah di Kabupaten Probolinggo rusak berat usai diterjang banjir bandang dan tanah longsor yang terjadi Selasa dini hari.
Selain mengakibatkan puluhan rumah rusak, banjir dan tanah longsor juga mengakibatkan dua warga tewas tertimpa longsor.
Beginilah kondisi permukiman warga di dua desa Kecamatan Tiris pasca terjadinya banjir bandang dan tanah longsor di bantaran Sungai Kedaton, Kabupaten Probolinggo.
Beberapa rumah rusak bahkan hilang terbawa arus banjir dan tanah longsor.
Tak hanya itu, seluruh perabot rumah warga hampir seluruhnya tak terselamatkan.
Peristiwa ini terjadi saat Sungai Kedaton tiba-tiba berarus deras usai diguyur hujan beberapa jam.
Akibatnya, sebuah tebing longsor dan menyapu puluhan rumah di sekitarnya.
Dalam kejadian ini, dua warga diketahui bernama Siti Munawaroh dan adiknya Akbar tewas setelah tertimpa longsor.
Sebagian besar korban mengeluhkan tidak adanya bantuan dari pemerintah secara cepat terkait makanan dan tenda pengungsian.
Hal ini karena rumah mereka tidak layak huni karena sebagian konstruksinya rusak.
Tidak adanya tenda darurat membuat sejumlah korban kebingungan mengumpulkan barang-barang berharga.
Mereka akhirnya mengumpulkan barang-barang yang tersisa di pinggir jalan untuk diamankan.
Sementara Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Probolinggo belum bisa memberikan respon terkait keluhan warga.
Namun pihaknya masih fokus terhadap perbaikan infrastruktur agar bantuan dapat cepat tersalurkan.
Kami kerjasama juga dengan PUPR untuk menggunakan berat supaya menyisihkan longsoran agar bisa segera lalu lintas ini bisa terhubung lagi.
Dari data BPBD, sebanyak 63 rumah rusak berat dan 4 jembatan permanen terputus.
Akibat kondisi ini, ratusan kepala keluarga di sejumlah desa terisolir.